Tim SAR gabungan dari Tagana dan BPBD Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Dengan menggunakan perahu karet dan rakit bambu.
Menyusuri wilayah yang terendam banjir di Desa Bunisari, Kecamatan Cigugur pada Kamis.
Di hari keempat banjir yang diakibatkan oleh hujan deras ini,
Pemukiman warga dan akses jalan di Desa Bunisari terendam banjir hingga setinggi 2 meter.
Akibat banjir, aktivitas ratusan warga desa lumpuh.
Bahkan sejumlah rumah warga yang terendam cukup dalam.
Telah ditinggalkan oleh para penghuninya untuk mengungsi.
Dari data petugas Tagana, tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Namun demikian, setidaknya ada 152 kepala keluarga yang terisolir akibat terendamnya jalan desa.
Petugas Tagana terus bersiaga untuk membantu warga yang membutuhkan.
Akses keluar masuk desa, serta mengantisipasi banjir yang kemungkinan akan meluas.
Karena hujan masih terus mengguyur wilayah Pangandaran.
Kita semenjak ada laporan banjir, kita langsung standby di lokasi.
Ini sudah hari keempat kita di lokasi bencana.
Jadi ada sekitar 50 personil Tagana yang disiapkan.
Karena genangan air itu hampir 1 kilo.
Itu merendam area akses ke pemukiman. Banjir akibat guyuran hujan deras juga mengakibatkan terjadinya banjir di
Proyek pembangunan jembatan Dinas Pekerjaan Umum yang dialihkan menjadi pembangunan gorong-gorong.
Pada tahun 2009 silam.
Menurut warga, dengan memaksakan proyek gorong-gorong.
Sungai semakin sempit dan membuat warga di bantaran sungai kebanjiran saat musim hujan.
Warga pun meminta pemerintah Kabupaten Seram bagian Barat.
Agar segera mengembalikan status sungai seperti semula.
Sebagai bentuk protes terhadap pemerintah.
Warga memblokade jalan.
Antar desa menuju ibu kota kabupaten maupun sebaliknya.
Hingga membuat arus lalu lintas lumpuh.
Kita tidak minta apa-apa.
Saya minta Bapak dong bawa katong makanan atau apa.
Katong sudah terbiasa dengan hidup keras untuk mencari katong.
Punya kehidupan sendiri-sendiri.
Tapi tolong perbaiki jembatan ini saja sudah.
Tidak ada permintaan lain.
Itu menyangkut katong semua.
Dari masyarakat. Dari masyarakat itu.
Kasih lebar jembatan saja.
Kasih lebar seperti jembatan dulu.
Kalau memang su seng bisa biking basar kaya jambatan Gemba ka Kairatu.
Kasih lebar seperti akang punya batang dulu saja.
Katong su bilang waktu itu 2009 itu.
Biking ini akang lebih basar dari jembatan lama.
saya yang minta bapak ini berhubungan dengan kalimatik
Kali mati ketika dia tidak banjir.
Tapi kalau musim hujan.
Tetap katong mati semua yang ada di sekitar ini.
Warga meminta pejabat Bupati Seram bagian Barat.
Turun ke lokasi banjir menemui warga.